Beralih ke informasi selanjutnya, ini terkait salah satu ikon objek wisata di Kota Bandung, Saung Angklung Udjo yang terancam bangkrut.
Hal ini terjadi akibat imbas pandemi COVID-19.
Pemerintah Kota Bandung juga berupaya minta bantuan kepada pemerintah pusat untuk menyelamatkan Saung Angklung Udjo.
Saat ini saya berada di Aula Utama Saung Angklung Udjo.
Di sinilah digelarnya pertunjukan angklung.
Jauh sebelum adanya pandemi COVID-19 masuk ke Indonesia, tempat ini selalu ramai.
Dipadati oleh para penonton dan juga para pemain angklung untuk memperkenalkan angklung dan budaya Sunda lainnya.
Namun kini, ketika pandemi COVID-19 masuk ke Indonesia, situasinya berbeda.
Tidak ada penonton dan juga tidak ada para pemain angklung.
Kondisi seperti ini sudah berlangsung hampir satu tahun di Saung Angklung Udjo.
Selama pandemi COVID-19, aktivitas
Bisnis di tempat wisata ini sangat terpuruk.
Biasanya dalam satu hari sekitar 2.000 orang datang untuk berwisata.
Namun kini hanya 3 hingga 5 orang yang datang untuk berwisata dalam satu pekan.
Jam pertunjukan pun nyaris tidak ada setiap harinya karena tidak ada pengunjung.
Dari 1.000 pegawai, kini hanya tersisa 30 pegawai.
Pemilik Saung Angklung Ujo mengatakan tempat wisata yang menghadirkan edukasi seni budaya di kota Bandung ini diambang

Kalau seandainya tidak ada dana masuk gitu, bulan ini saya udah nggak bisa gaji pegawai.
Yang sisa itu udah dari mana?
Kemarin saya bilang bulan ini saya nggak ada ini nih, nggak ada uang masuk, mungkin saya nggak bisa ngegaji gimana.
Tapi mereka tetap melakukan pekerjaan.

Seniman yang masih bertahan di Saung Angklung Udjo mengaku sudah mengetahui kondisi bisnisnya yang tengah terpuruk.
Mereka berharap agar kondisi saat ini segera normal kembali.
Tentunya sangat menyayangkan.
Tentunya saya di Saung Oklujo sudah lebih dari 17 tahun.
Besar di sini, hidup di sini tentunya.
Dan saya berharap semuanya tetap baik-baik saja.
Karena ini bukan suatu hal yang kecil, tapi tentunya besar.
Karena sudah go internasional, semua orang.
Sabang sampai Merauke, bahkan dunia juga sudah tahu apa itu tempat Saung Angklung Udjo gitu.
Kalau aku sih sedih banget ya, Kang.
Masalahnya aku baru gabung sama Selangkung Unyu itu mau ke 2 tahun tahun ini.
Terus kemarin juga lagi rame-ramenya ya Kang ya.
Setiap hari gitu sampai 5 kali pertunjukan.
Dan sekarang seminggu cuma dua kali.

Terus biasanya kita kan keluar juga kan, ada main keluar, nggak cuma di sini gitu.
Aku harap sih pandemi benar-benar cepat berakhir ya, Kang.
Warga sekitar lokasi wisata yang berada di kawasan Pasir Layung, Kota Bandung ini menyayangkan jika Saung Angklung Udjo ditutup.
Pasalnya, lokasi ini memiliki sejarah yang panjang dalam pelestarian budaya.
Sayang banget sih kalau bangkrut.
Pengaruh juga ke sininya gitu, sangat pengaruh.
Ya ramai kalau banyak tamu kan suka jajan ke sini gitu.
Jadi lumayan pas ini sepi, tutup, ya sini sepi juga gitu.
Oh, merasa sayang banget sih kalau merasa betul-betul kalau emang harus ditutup ya.
Apalagi kan sejarahnya banyak lah.
Ya kalau masa ditutup benar-benar sayang aja sih.
Agar dapat bertahan dalam situasi pandemi, pemerintah Kota Bandung mendorong Saung Angklung Udjo untuk berinovasi melakukan pertunjukan secara virtual.
Selain itu juga berkolaborasi dengan para seniman lainnya.
Selain itu, Pemkot Bandung akan meminta bantuan pada pemerintah pusat.

Menyiapkan surat untuk Pak Menteri Parekraf dari pemerintah Kota Bandung.
Jadi intinya apa yang sudah dilakukan Kemenpar di tahun yang lalu terhadap industri pariwisata khususnya hotel dan restoran.
Juga bisa mereka juga membantu untuk teman-teman dari pengelola.
Objek wisata ini, termasuk Saung Angklung Udjo.
Saung Angklung Udjo dirintis sejak tahun 19.
Untuk melestarikan seni dan kebudayaan tradisional Sunda.
Pada 2010, angklung kemudian diresmikan oleh Lembaga Kebudayaan PBB UNESCO.
Sebagai warisan budaya dunia yang berasal dari Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.